Bayar pembunuh bayaran itu. Tapi ternyata Asma tidak mati. Udah, biar Mami yang urus. Tenang aja. Mi, bagaimana bisa tenang kalau... Cukup.
Saya pikir kamu ini benar-benar pembunuh profesional ya.
Kamu itu sama dengan kroco-kroco pembunuh yang lain.
Dia ada di rumah saya sekarang.
Dia masih hidup.
Nggak mungkin gimana? Dia ada di sini.
Kamu cepat menculik dia.
Dan kamu cepat membunuh dia.
Anda tenang saja.
Saya akan membuktikan.
Saya ini pembunuh bayaran profesional.
Bagaimana kalau dia minta
Itu urusan nanti.
Yang penting sekarang.
Asma segera dilenyapkan.
Kenapa harus begini, Mi?
Ini juga bukan kemauan Mami kok.
Kayu sudah menjadi arang.
Yuk masuk.
Untuk sementara kamu sekamar dengan kakakmu Alda, ya.
terus kamu harus berhati hati
Doa. Ya.
jangan lupa berdoa
Hmm.
Kamu bukannya
Iya.
kamu bukan esma kan
Gue takut salah ngomong nih.
Bukan Asma kan?
Eh, kalau kamu Asma, kamu teh pasti punya bekas luka di situ.
eh kalau yang harus di
Jangan bikin gue lebih kasar dari ini ya.
Gue tuh gak sama sama Asma yang dulu.
Asma, aku pengen kamu bisa mengingat semuanya kembali.
Kalau gitu kita ke psikiater aja.
Gue nggak suka sama psikiater.
Kayaknya gue rasa dengan seiring waktu.
Gue akan sembuh dengan sendirinya deh.
Asma, lebih baik kita ke psikiater.
Karena dengan begitu, ingatan kamu bisa pulih kembali dengan cepat.
Alda yakin yang di dalam teh bukan Asma.
Kamu ini ngarang aja.
Udah jelas tuh Asma.
Jadi pasti Alda tahu kalau itu Asma atau bukan.
Memang mirip sih.
Udah, enggak.
Bukti kamu belum kuat.
Dan saya nggak peduli itu Asma atau bukan.
Yang saya mau orang itu keluar dari rumah ini.
Yang penting Mami masih bisa berusaha mengusir dia dari rumah ini.
Pokoknya Alda cuma takut dia teh bisa menghambat Alda mendapatkan Mas Kevin.
Ikut Oma ke kantor yuk.
Banyak hal yang perlu kita bicarakan.
Soal kehidupan kamu, terus soal perusahaan Oma.
Gak apa-apa, pergi aja.
Abis ini gue juga mau ke salon kok.
Terus Asma diantar sama supir pakai mobil Kevin, gitu kan?
Ya udah, aku pergi dulu ya.
Kalau kamu pergi.
Kamu bisa minta antar supir.
Ada apa sih, Oma?
Sebentar, Oma mau cerita sama kamu ya.
Oke, duduk dulu.
Sebetulnya Oma tuh pingin kamu konsentrasi penuh.
Untuk mengurus perusahaan ini agar berjalan kembali.
Tapi melihat situasi kamu sekarang.
Ya, lebih baik kamu selesaikan dulu masalah kamu mengenai Asma.
Masalah apa, Oma?
Perempuan yang kamu bawa itu bukan Asma, kan?
Kebohongan itu kan cuma bisa dilakukan oleh mulut.
Tapi mata yang mencerminkan isi hati dan kebenaran.
Oma bisa lihat dari matanya kalau dia itu berbohong.
Dia tidak sedang amnesia.
Dia lagi pura-pura jadi Asma.
Kevin akuin awalnya Kevin juga ragu sama perubahan cara bicara dan sikapnya Asma.
Tapi ini kan semua jelas karena dia sakit amnesia, Oma.
Dan kita harus berbesar hati untuk menerima kenyataan itu.
Bukan kita, tapi kamu, Kevin.
Kamu belum bisa menerima kenyataan kalau dia itu bukan Asma.
Kamu terlalu berharap kalau dia itu Asma.
Kamu sudah dibutakan oleh cinta.
Cinta tidak saja membutakan mata kamu, tapi juga hati kamu.
Oma tahu sendiri jelas-jelas Kevin cinta banget sama Asma.
Dan Uma tahu itu.
Cinta manusia itu tidak ada yang abadi.
Yang abadi hanyalah cinta Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Makanya Oma sangat berharap supaya kamu lebih melimpahkan cinta dan kasih sayang kamu kepada Allah.
Bukalah mata kamu.
Dan berusaha untuk menguasai perasaan kamu.
Pakai supir atau nyetir sendiri ya?
Itu dia, Bos.
Ternyata dia masih hidup.
Sekarang juga gua harus matiin dia.
Udah bilang itu teh bukan Asma.
Cuma bisa naik sepeda.
Aku memang lihat kamu, Asma.
Tapi aku nggak ngerasain kehadiran kamu.
Mungkin Oma benar.
Dia bukan Asma.
Mami mau jadi orang miskin?
Kevin itu anak kita.
Nggak mungkin dia akan membiarkan kita miskin.
Kevin hanya memikirkan dirinya sendiri, Man.
Dia tidak pernah memikirkan kita.
Semua keburukan ini berawal dari Kevin.
Dari Kevin yang tidak mengikuti perintah kita.
Dari Kevin yang selalu terus-menerus mengejar perempuan kampung yang bernama Asma itu.
Dibilangin dari kemarin-kemarin juga.
Asma yang salah.
Maafkan hamba yang sudah terbawa nafsu cinta.
Hingga hamba lupa sesungguhnya Engkaulah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang.
Lindungi hamba agar hamba tidak terus gelap mata.
Karena cinta ya Allah.
Jangan biarkan perasaan cinta pada Asma ini terus menguasai hamba.
Kalau
Apa sih? Hah?
Keluar.
Baru.

Turun cepat.
nahqué kurang patah masukstyre kan